Kasus pembunuhan seorang warga Cianjur yang mayatnya dibuang di jurang kawasan Taraju, Tasikmalaya akhirnya terungkap.
Pelaku merupakan rekan bisnis korban yang cemburu karena istrinya diselingkuhi.
Motif cinta segitiga melatar belakangi aksi sadis pelaku menghabisi nyawa korban.
Sepekan lebih pasca peristiwa pembunuhan sadis terhadap Geni, warga Cianjur, akhirnya terungkap.
Satuan Reskrim Polres Tasikmalaya menangkap pelaku berinisial DP yang tak lain adalah rekan bisnis korban.
Pelaku tega menghabisi nyawa rekannya itu gara-gara dibakar api cemburu.
Korban diketahui menjalin hubungan asmara dengan istrinya sendiri sejak 3 bulan yang lalu.
Cinta segitiga melatar belakangi aksi pembunuhan terhadap korban yang mayatnya dibuang di dasar jurang di kawasan Taraju, Tasikmalaya.
Pelaku dibantu temannya yang saat ini masih dalam pengejaran polisi menghabisi nyawa korban dengan menggunakan kapak.
Sebelumnya pelaku meminta korban untuk mengantarkan ke rumah seseorang.
Dalam perjalanan, pelaku menunjukkan pesan.
Singkat korban terhadap istrinya yang meminta agar cerai.
Pertama, mencari orang pintar dulu, betul nggak?
Betul apa tidak?
Mencari orang pintar ke Sodong ya?
Rencananya begitu ya?
Kemudian di tengah jalan dia menunjukkan SMS korban kepada istrinya, betul?
Di situlah terjadi percekcokan sehingga akhirnya sampai kepada pembunuhan tersebut. Betul?
Selain menangkap pelaku, polisi juga mengamankan barang bukti berupa pakaian korban, sepatu, tas, hingga telepon genggam milik istri pelaku.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.